Inilah sampah-sampah plastik yang berpotensi mengancam keindahan Taman Laut kawasan Manado, Sulawesi Utara.
Berbagai jenis sampah plastik terlihat di pesisir laut Jembatan Kuning.
Sampah juga terlihat di area TPA Sumompo.
Sedikitnya ada 680 kubik sampah yang dibuang warga Manado setiap hari.
Untuk mengatasi masalah sampah plastik di Manado,
Sebuah perusahaan ekoteknologi asal Bali melakukan sosialisasi bahan plastik ramah lingkungan.
Manado adalah kota ke-70 yang dikunjungi untuk sosialisasi.
Banyak pelaku usaha di Sulawesi Utara yang tertarik untuk beralih dari plastik konvensional ke bioplastik ramah lingkungan.
Bioplastik menggunakan bahan dasar jagung, serat bunga matahari, singkong, dan bahan lain yang ramah lingkungan.
Bioplastik ini pun dipasarkan dengan harga yang cukup murah. Di Manado.
Ini ya menurut saya harus segera karena kembali lagi.
Preventatif itu adalah sebuah tindakan yang jauh lebih murah daripada kuratif. Kalau saya pikir sebelum Manado ini menjadi sebuah pulau.
Wisata yang sudah akan benar-benar sedang digadang-gadang oleh pemerintah.

Sebelum kembali lagi semuanya itu terlambat. Bil plastik itu berkisar dari angka Rp400 sampai 1.100. Ya, harapannya bahwa nanti planet kita, apalagi dari Indonesia itu bebas, terbebas dari plastik konvensional, agar supaya bumi menjadi tempat yang lebih baik. Oke.
Jadi setuju sekali dengan produk ini ya.
Berdasarkan data publikasi jurnal Science.
Pada 2010, Indonesia tercatat sebagai penghasil sampah plastik lautan dunia terbesar kedua setelah Tiongkok.
Dengan kontribusi kurang lebih 2 juta ton per tahun.